Ini menjadi salah satu penopang untuk kebangkitan UMKM di tengah pandemi.
Untuk kembali meningkatkan kepercayaan konsumen.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif memberikan sertifikat CHSE.
Kepada beberapa pemilik restoran hingga kedai kopi yang telah memenuhi standar.
CHSE memuat beragam indikator yang dapat menjadi panduan pelaksanaan kegiatan bisnis dan pariwisata di tengah pandemi.
Pemilik bisnis nantinya dapat mendaftar melalui website dan mengisi beragam pertanyaan.
Sebelum melakukan pemeriksaan secara langsung.
Melalui pemberian sertifikat CHSE ini diharapkan dapat meningkatkan daya beli masyarakat.
Dan menjaga penerapan protokol kesehatan di setiap lini bisnis yang beroperasi.
Secara umum kan apa namanya pelaksanaannya kan sangat baik, ya kan. Yang penting aman, ya kan.
Yang penting kan sesuai dengan yang diperlukan pada saat ini.
Sehingga semua para pelaku usaha di sektor pariwisata termasuk restoran, hotel, kedai kopi dan lain sebagainya bisa bangkit kembali.